Dan melalui sambungan Skype kita terhubung dengan Sekretaris Kabinet Indonesia Maju, Pramono Anung.
Selamat siang, Pak Pram.
Bagaimana sejauh ini bekerja via telekonferensi? Apakah lancar atau ada gangguan komunikasi, Pak?
Kita sudah memulai video telekonferensi ini sejak hari Senin, hari ini sudah hari keempat.
Jadi setiap hari ada dua ratas, kebetulan hari ini ratasnya yang pertama tentang laporan Ketua Tim Gugus Tugas COVID-19.
Yang kedua mengenai kebijakan kelautan Indonesia.
Dan alhamdulillah ratas-ratas kemarin memang dalam setiap 2 hari ada ratas khusus mengenai COVID-19.
Sehingga dengan demikian apa yang berkembang di masyarakat dan juga yang diketahui oleh pemerintah.
Baik yang terbuka maupun tertutup, semuanya didiskusikan secara terbuka dan diputuskan oleh Presiden.
Pak Pram, seperti apa begitu pada saat menjalankan telekonferensi?
Apakah kemudian semua hal begitu dibahas di situ ataukah ada mungkin telepon pribadi atau seperti apa?
Ya, kita memang menggunakan jaringan khusus yang tidak bisa disebutkan karena ini memang jaringannya pemerintah.
Yang tidak terganggu oleh frekuensi.
Frekuensi lain sehingga kualitas suara, frekuensi videonya relatif bagus.
Tidak pernah ada gangguan sama sekali.
Dan yang jelas dengan video teleconference meeting ini kami menganggap lebih efektif yang pertama karena.
Tidak terlalu banyak mobilisasi pejabat karena biasanya dalam satu ratas itu ada 36 sampai dengan 45 menteri.
Ataupun kepala lembaga yang diundang.
Ada yang di rumah, ada yang di kantor.
Karena kalau saya tidak bisa di rumah karena harus mengatur sirkulasi pembicaraan di dalam sidang kabinet tersebut.
Sehingga harus ada di kantor.
Tetapi kami semua tetap berjaga-jaga, jadi sosial menjaga jarak itu penting sehingga dalam rapat pun.
Semua hal yang disampaikan oleh Presiden, bekerja dari rumah, beribadah dari rumah.
Dan tentunya juga harus bergembira dari rumah.
Itu tetap kita jaga dengan baik.
Dan untuk penyiapan materi Pak, sebelum rapat terbatas ini kan biasanya disiapkan oleh Sekretariat Kabinet.
Bagaimana dengan pola kerja pada saat ini?
Pastinya tetap menjaga jarak begitu meskipun di kantor.
Ya karena sekarang ini kan era teknologi sudah berjalan dengan baik.
Dan dengan mudah, dengan gampang kita untuk menyiapkan materinya.
Alhamdulillah dari 8 kali rapat yang sudah berlangsung tidak ada satupun permasalahan, dan dalam rapat yang ada.
Dengan menggunakan video conference kita juga bisa menampilkan materi.
Jadi materi bisa ditampilkan, kemudian wajah presiden, wakil presiden, sekretaris kabinet yang selalu ada.
Dan kemudian menteri-menteri yang lainnya.
Dan semuanya terekam dengan baik dan bahkan lebih cepat karena kalau di dalam sidang kabinet yang terbatas itu.
Bukan deputi ataupun dirjen.
sekarang ini para menteri walaupun dia di rumah ataupun dia di kantor
Sekarang ini para menteri walaupun dia di rumah ataupun dia di kantornya.
Dia bisa didampingi oleh eselon satunya, bahkan sampai eselon 2-nya, sehingga keputusan yang sudah diambil oleh presiden.
Bisa didengarkan secara langsung oleh para menteri dan juga para eselon 2 dan eselon 3.
Baik, sejauh ini dirasa lebih efisien begitu ya Pak.
Sementara itu, bagaimana dengan agenda-agenda yang sudah direncanakan?
Apakah kemudian ada agenda yang dirubah menjadi telekonferensi atau seperti apa, Pak?
Ya, tentunya ada karena.
Sebenarnya jadwal presiden dan jadwal para menteri kan cukup padat.
Ada kegiatan-kegiatan yang kemudian Presiden diminta untuk hadir secara telekonferensi.
Tidak semuanya dihadiri secara fisik.
Tetapi kemarin juga Presiden dalam.
Kemarin Presiden mengecek sejumlah stok bahan pangan di Bulog.
Dan hanya dengan Kabulog.
Tidak boleh ada yang lain.
Karena sekali lagi bahwa menjaga jarak aman itu menjadi penting.
Dan presiden sebagai simbol negara tentunya juga harus memberikan contoh terhadap hal tersebut.
Baik, apakah kemudian keputusan-keputusan strategis ini juga bisa diambil melalui telekonferensi ini, Pak?
Bahkan lebih gampang karena semuanya kan sekarang ini terekam dengan baik.
Kemudian sangat mudah untuk di.
Karena kita mempunyai peralatan yang sangat lengkap.
Begitu presiden selesai bicara dan para menteri selesai bicara itu langsung sudah keluar tulisannya.
Sehingga dengan demikian satu hari risalah rapat sudah bisa diselesaikan.
Baik, jadi bukan hanya video tapi juga ada tulisannya juga di situ tertera begitu ya, Pak
Dan itulah yang kemudian menjadi acuan para menteri untuk mengambil kebijakan.
Karena semua menteri itu sebelum mereka memutuskan.
Mereka diminta oleh presiden dilakukan melalui rapat terbatas.
Dengan rapat terbatas ini seperti contohnya tadi.
Menteri Kelautan dan Perikanan, dia melaporkan ingin merubah beberapa kebijakan.
Kemudian dilaporkan dalam sidang kabinet dan beberapa menteri memberikan masukan.
Kemudian Presiden menyepakati untuk dilakukan perubahan.
Dan segera kemudian Menteri KKP mengusulkan kepada Presiden melalui Sekretaris Kabinet untuk revisi permen tersebut.
Baik, Pak Pram.
Terakhir Pak, sejauh ini apa saja plus minus dari social distancing ini dan juga teleconference?
Apakah mungkin ada kangennya begitu Pak untuk berkumpul pastinya ya?
Ya, yang jelas selama ini kami sangat akrab dengan teman-teman media, dengan teman-teman wartawan.
Sekarang video telekonferensi ini wartawan masih bisa memantau apa kata pengantar atau arahan presiden di awal.
Tetapi biasanya kan begitu selesai nanti ada salah satu menteri yang kita tunjuk untuk berbicara kepada tim media.
Nah, itu sekarang tidak ada.
Yang kedua, selalu menteri-menteri itu kangen sebelum ratas biasanya kan dimulai jam 1.
Biasanya mereka hadir 12.30, mereka punya waktu untuk mingle, untuk bertemu dengan menteri yang lain, bercakap-cakap, bersilaturahim.
Baru kemudian mempunyai waktu setengah jam untuk memulai ratas.
Sekarang ini tidak ada.
Nah, inilah yang saya yakin pasti para menteri merasa kehilangan itu.
Baik, Pak Pram.
Dan sampai kapan ini akan diberlakukan?
Sementara ini sampai dengan waktu 14 hari terhitung sejak hari Senin kemarin.
Baik, terima kasih atas interviewnya Pak Pramono Anung.